Timnas sepak bola Indonesia U24 tanding melawan Korea Utara di Asian Games 2023 Minggu pukul 3 sore di Stadion Zhejiang, Tiongkok.
Pertandingan ini memperebutkan posisi 16 besar.
Duel kedua tim berlangsung sengit sejak menit awal.
Korea Utara yang berada di puncak klasemen mencoba menekan.
Namun permainan cepat Indonesia juga berhasil merepotkan skuad arahan Shin Yong Nam.
Korea Utara berhasil membuka keunggulan pada menit ke-40 yang dicetak Kim Yu Song.
Hingga menit berakhir, skor 0-1 berhasil dikunci Korea Utara.
Meski kalah di laga terakhir grup F, Indonesia berhak finish sebagai runner-up karena di tempat terpisah Kyrgyzstan sukses mengalahkan Taiwan 4-1 di Stadion Jinhua.